Informasi terkini menjelang Hari Raya Idul Fitri di Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng.
Dan untuk itu kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Mari kita bersapa bersama-sama Albi. Selamat malam.
Albi, bagaimana situasi di Bandara Soekarno-Hatta?
Tampaknya sepertinya sudah sepi nih di belakang Anda.
Kemudian mungkin terkait juga dengan faktor keselamatan ini.
Tadi ada bom di Surakarta.
Ini apakah berpengaruh ke jumlah penumpang di bandara? Albi. Halo, Albi. Ya, selamat malam Olivia. Ya, pasca terjadinya bom di Mapolresta Surakarta, Jawa Tengah pagi tadi, ada peningkatan dari jumlah pengamanan yang terjadi di Bandara Internasional.
Dan juga disiapsiagakan satu unit kendaraan barakuda berupa panser.
Dan di setiap pintu masuk keberangkatan atau kedatangan di setiap terminal Bandara Soekarno-Hatta.
Pasukan TNI bersenjata laras panjang untuk mengantisipasi jika nantinya ada pelaku-pelaku yang diduga sebagai pelaku terorisme di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Adanya peningkatan status keamanan menjadi siaga 1 di Bandara Soekarno-Hatta ini juga diupayakan untuk mencegah terjadinya aksi teror.
Seperti yang terjadi di bandara-bandara internasional yang sempat mendapatkan serangan teror bom seperti di Brussels dan juga di Bandara Ataturk, Turki.
Baik, kembali ke pertanyaan soal jumlah penumpang di bandara.
Tampaknya di belakang Anda suasana cukup sepi.
Ini apakah sudah terjadi puncak dari arus mudik kali ini? Apakah sudah lewat malah?
Ya, Olivia, betul sekali bahwa puncak arus mudik di Bandara Internasional Soekarno-Hatta sendiri sudah lewat dan sudah terjadi pada H-4 lalu atau tepatnya tanggal 2 Juli.
Dan sebanyak sekitar 199 ribu pergerakan penumpang pada H-4 ataupun puncak arus mudik ini terjadi yang dibagi atas keberangkatan ada sekitar lebih dari 83.500 penumpang.
Yang diberangkatkan menuju ke beberapa daerah dan juga ke beberapa negara yang menjadi destinasi tempat merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Dan juga untuk hari ini hanya tercatat ada sekitar 44.000 penumpang saja yang diberangkatkan dengan menggunakan 297.000.
Pesawat, maksud kami 294 pesawat yang diberangkatkan.
Sementara untuk arus balik sendiri diprediksi akan terjadi di Bandara Soekarno-Hatta ini pada H+2 Lebaran atau tepatnya pada tanggal 8 Juli.
Baik, kalau begitu Albi Pratama, terima kasih laporannya langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.